Kita lagi live rencana. Ya, makasih ya. Untuk Hari Raya Idul Fitri sedikit, Mas.
Terima kasih untuk seluruh warga Solo yang tadi sudah mengikuti rangkaian acara ya.
Terima kasih, semuanya dilancarkan. Minal aizin wal faizin.
Membawa kebaikan, kedamaian di Hari Raya Idul Fitri ini.
Selamat bersilaturahmi dengan keluarga tercinta semuanya.
Program-program Kompas TV melalui siaran.
Dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen.